Soal dendam kamu sama Gobang gimana?
Masa cuma mau dendam aja bingung?
Saya jadi nggak yakin harus dendam atau enggak.
Ayo dong, jangan sampai enggak dendamnya.
Saya pikir-pikir lagi deh.
Ya udah kalau gitu mah.
Kamu sudah 6 bulan di sini.
Tiga bulan belajar.
Dia bukan cuma bisa mempengaruhi orang kita.
Menyusupkan orang dia ke kita.
Tapi juga melibatkan orang bayaran.
Sama teman saya Depi.
Maaf, saya nggak ada urusan sama Anda.
Saya terpengaruh Jamal.
Kami dari Polsek Sumur Bandung.
Menyampaikan bahwa rekan saudara yang bernama Firman Sapitra sekarang ada di kantor kami.
Firman Sahpitra itu sudah saya anggap keluarga.
Dia dulu kerja ikut saya lama.
Jadi dia sudah saya anggap keluarga.
Saya bantu-bantu ngurus terminal, ngurus pasar, ngurus pedagang-pedagang di jalan.
Tapi itu dulu. Sekarang saya sudah pensiun.
Pak Muslihat bantu-bantu urus pasar.
Pedagang-pedagang di jalan juga?
Kenal Kang Bahar almarhum?
Saya dulu kerja buat Kang Bahar.
Sebelum dia pensiun terus meninggal.
Mudah-mudahan Kang Mus bisa ngeluarin Kang Pipit.
Untuk sementara Firman Syafitra bisa kita bebaskan sambil kita melakukan pencarian korban.
Dan apakah nantinya korban melakukan penuntutan atau tidak.
Tapi tetap ada syaratnya.
Yang pertama, Firman Sahfitra tidak boleh melarikan diri atau keluar dari kota ini.
Yang kedua, tidak boleh melakukan perbuatannya atau mengulangi perbuatannya.
Dan yang ketiga, wajib lapor diri seminggu sekali. Anda siap menjamin?
Saya jamin, Pak.
Sekarang masih pagi.
Tapi saya sudah marah.
Saya barusan itu nanya kamu.
Bukan balik nanya.
Kasih tahu dong, Bos.
Yang kamu kirim ke kurungan dengan susah payah.
Dia keluar dengan sangat mudah.
Baru saya lengah sebentar.
Kamu udah dapat masalah.
Ini masih pagi, Murad.
Muslihat turun tangan.
Dia ke kantor polisi.
Dia belum pensiun.
Kang Mus udah mulai kerja?
Enggak, saya yang kebagian. Syahrini.
kau tidak itu bagaimana
Loh, Ce. Masuk.
Kamu sudah nggak bisa balik lagi ke pasar.
Apa yang bisa kamu kerjain sekarang?
Saya mau beli ayam pelung dari Cianjur.
Yang suaranya khas.
Panjang dan merdu.
Saya nggak ada kontak, Bos.
Kamu sudah berhasil menghasut dia.
Untuk bergabung dengan kita.
Tapi dia baru.
Soal dendam kamu sama Gobang gimana? Saya bingung. Mas.
Cuma mau dendam aja bingung. Iya, Mod. Saya jadi nggak yakin harus dendam atau enggak. Ayo dong, jangan.
Sampai enggak dendamnya. Saya pikir-pikir lagi deh. Ya udah kalau gitu mah. Bohim, kamu sudah 6 bulan di sini. 3 bulan belajar.
Belajar, 3 bulan kerja. Apa masih betah? Masih. Usahakan harus betah. Kita ada perjanjian. Kamu masih harus.
Kerja di sini selama 6 bulan lagi. Iya. Fokus saja pada pekerjaan. Kamu harus semakin terlatih, semakin hebat, punya uang buat.
Kamu kan punya cita-cita.
Ingin punya usaha sendiri.
Sablon di Bandung udah terkenal.
Kita tidak akan kehilangan pelanggan.
Iya. Sekali lagi fokus.
Jangan mikirin yang tidak penting.
Jangan buang-buang waktu.
Untuk ngurusin yang tidak penting.
Hari ini kamu yang narik iuran.
Mau nengok si Taslim.
Jangan bercanda kamu.
Kamu jangan marah marah terus.
Akang mah kerja-kerja aja.
Gak usah ikut campur urusan orang lain.
Gak usah mikirin orang lain.
Mikirin Nining aja.
Yang kamu maksud orang lain siapa?

Semua bukan orang lain.
Sama seperti Kang Mus.
Saudara dari mana?
Maksud Akang seperti saudara.
Kalau seperti saudara berarti bukan saudara.
Terserah kamu aja.
Bukan terserah Nining.
Udah berapa hari ini.
Narik iurannya dihandle sendiri?
Kan lagi nggak ada orang.
Anggap aja semua bukan saudara.
Bukan anggap aja.
Semua memang bukan saudara.
Iya, semua bukan saudara.
Semua bukan keluarga.
Tapi mereka semua ada hubungannya sama kerjaan Akang.
Terserah itu mah.
Bukan urusan Nining.
Nining taunya Akang kerja pulang bawa ini.
Si rambut merah kampungan ke mana?
Yang suka kurang ajar sama saya.
Dia udah nggak di sini.
Gak bakal ke sini lagi.
Nanti mau makan siang di rumah nggak?
Mau dimasukin apa?
Gak usah dimasakin yang mewah-mewah.
Iya, Akang mau dimasakin apa?
Tumis genjer dipakein oncom.
Tempe goreng sama sambal terasi.
Yaudah, nanti Nining masak tumis genjer dipakein oncom, tempe, sambal, sama sop iga.